Indonesia kembali berpartisipasi dalam ajang pariwisata internasional di London 6 hingga 8 November kemarin.
World Travel Market ataupun WTM adalah bursa pariwisata terbesar di dunia yang digelar di London.
Sebanyak 50 pelaku industri pariwisata bergabung di Pavilion Indonesia untuk menjaring wisatawan dunia.
Pada 2017, Kementerian Pariwisata menetapkan target 15 juta wisatawan mancanegara yang diharapkan dapat menyumbang devisa sebesar 14,9 miliar dolar Amerika. Dan kini kita
Terhubung dengan Menteri Pariwisata Republik Indonesia, sudah ada Pak Arief Yahya di sana. Pak Arief, halo, selamat sore, Pak. Hai, sore Hera. Baik Pak Arief, selamat terlebih dahulu atas partisipasi Indonesia di World Tourism Market di London kemarin. Bagaimana Pak dari ajang kemarin secara keseluruhan, apakah ada prospek-prospek atau komitmen tertentu yang bisa mendorong
Target Kementerian Pariwisata mewakili pemerintah di sepanjang tahun ini dan tahun depan, Pak Arief? Ya, pertama-tama terima kasih yang tak terhingga kepada CNN Internasional yang sampai datang langsung ke booth Wonderful Indonesia di WTM London. Waktu itu Richard Quest, pembawa acara.

Mencapai target Kementerian Pariwisata misalnya untuk mencapai 15 juta lebih pengunjung ataupun turis yang masuk ke tanah air. Apakah cukup signifikan dalam keterlibatan kita di ajang kemarin, Pak Arief? Ya, ada dua hal yang kita lakukan kemarin itu. Yang pertama kita melakukan branding, dan ini yang seru. Yang kedua selling, nanti selling yang terkait dengan penjualan. Yang branding itu yang seru kita taksi itu kita
Branding Wonderful Indonesia, jumlahnya ratusan, kita minta muter-muter di seluruh kota London. Jadi kota London kemarin kita duduki. Nah, itu seru banget itu. Lalu kita pasang billboard di tiga lokasi, lalu di TV kita tentu di CNN juga pasang PVC di mana-mana, lalu pemasangan di venue WTM London itu kita lakukan. Iya. Jadi pertama branding. Yang kedua selling, selling untuk

pada dua ribu tujuh belas kementerian parwisata menetapkan target lima belas juta wisatawan mancanegara yang diharapkan dapat menyumbang devisa sebesar empat belas sembilan miliar dolar amerika

pada dua ribu tujuh belas kementerian parwisata menetapkan target lima belas juta wisatawan mancanegara yang diharapkan dapat menyumbang devisa sebesar empat belas sembilan miliar dolar amerika
Jangan khawatir, angka itu hampir kita capai. Tahun 2017 ini jumlah investasi yang datang ke Indonesia itu untuk yang amenitasnya, untuk resortnya itu hampir 2 miliar dolar untuk tahun 2017 saja.
Baik, Pak, mungkin terakhir tadi Anda menyebut mengenai spending rata-rata turis yang masuk ke Indonesia.
Tapi kemudian menarik juga bahwa beberapa pengamat menyebutkan bahwa.
Spending tersebut sangat bertopang pada raw nature ataupun hanya kondisi alam Indonesia saja.
Apakah pemerintah memulai sebuah strategi baru dengan membangun infrastruktur pariwisata di destinasi favorit tersebut?
Seperti misalnya resort unik atau taman bermain ala Disneyland misalnya agar spending turis bisa lebih banyak sehingga income ke negara juga bisa lebih besar, Pak Arief.
Nah, kamu jadi pinter sekarang.
Oke, itu kita bangun, itu namanya man-made.
Jadi kita sekarang itu posisinya.
Orang datang ke Indonesia kita tanya juga, kenapa kamu datang ke Indonesia?
Man-made itu contohnya adalah theme park.
Saya sebut aja contohnya seperti Walt Disney, ya, Disneyland seperti itu.
Kita memang kurang hal yang seperti itu sehingga.
Mengakibatkan spending orang kurang.
Oleh karenanya Bali contohnya akan bagus sekali kalau dikombinasi.
Culture yang sudah sangat bagus ini dengan theme park yang levelnya sudah internasional.
Berarti akan ada strategi seperti itu ke depan begitu ya Pak Arief?
Baik, terima kasih Pak Arief Yahya, Menteri Pariwisata dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini dan selamat sekali lagi, Pak.